Pemerintah resmi melarang mudik Lebaran 2022.
Demi memutus rantai penularan virus corona.
Dengan adanya larangan yang berlaku pada 6 hingga 17 Mei 2021 ini,
Pemerintah mempersiapkan skema baru bansos.
Antara lain mempercepat penyaluran bansos sebagai kompensasi kepada masyarakat.
yang masuk dalam kriteria penerima.
Nah, ini memang kita mengharapkan bansos ini hanya diambil di tempat KPM tinggal gitu ya.
Dan sudah ada jadwal rutin.
Jadi kita pastikan kemarin Bu Mensos memastikan program sembako.
Atau bantuan pangan non tunai dapat diambil tanggal 10. Terus setiap bulannya.
Terus juga PKH tahap 2, karena ini kalau PKH itu triwulanan ya,
Bulanan harus salur per April, tapi sudah bisa dipercepat.
Dan diharapkan per 22 kemarin sudah bisa diambil.
Selain itu, Tubagus juga mengatakan pemerintah pusat, daerah,
Serta aparat penegak hukum akan bekerja sama menindak warga.
Yang masih nekat mudik walau sudah dapat skema bansos baru.
Berdasarkan data Kementerian Sosial,
Terdapat 10 juta keluarga penerima dalam program Keluarga Harapan atau PKH dan 18,7
Juta keluarga penerima program kartu sembako.
Menurut sosiolog Universitas Indonesia Bayu Yulianto,
Skema baru bansos pemerintah kepada masyarakat agar tidak mudik tidak efektif.
Menurut Bayu, agar kebiasaan mudik masyarakat ini dapat dicegah,
Adalah dengan membatasi sarana dan akses mudik masyarakat.
Kelihatannya tidak akan efektif ya.
Kalau memang pemerintah ingin
Mencegah arus mudik yang begitu besar gitu ya.
Terutama karena kaitan tersebar penyebaran COVID ya.
Cari mekanisme yang lebih masuk akal gitu ya.
Ketimbang kemudian mengiming-imingi orang bahwa
Dikasih bansos, kemudian dia memilih tidak pulang kampung.
Nanti justru kalau menurut saya bansosnya itu malah buat modal pulang.
Kalau memang tidak menginginkan ada arus mudik.
Ya transportasinya yang kemudian diatasi seperti itu.
Aksesnya, sorry, aksesnya yang kemudian harus direkayasa.
Sehingga sulit bagi orang untuk mudik seperti itu.
Bayu juga menyampaikan walau dilarang mudik,
Masih ada potensi masyarakat yang tetap mudik.
Karena momen seperti ini sudah ditunggu masyarakat dalam 2 tahun terakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.